Ya, kita ini kan bekerja berdasarkan aturan undang-undang yang ada.
Kita bekerja juga karena amanat konstitusi.
Jadi pegangannya itu aja.
Kalau ada undang-undang mengenai kekarantinaan kesehatan.
Ya itu yang dipakai.
Jangan membuat acara sendiri-sendiri.
Sehingga tidak kita di dalam berpemerintahan.
Tidak berada pada satu garis visi yang sama.
Karena ini yang paling penting menurut saya.
Bagaimana kerjasama antara pemerintah pusat.
sampai pemerintah negara
Pemerintah daerah yang paling bawah.
Dari yang paling atas presiden sampai nanti di kepala desa.
Ini penting sekali karena menyangkut nanti orang yang mudik.
Yang kemudian di desanya mestinya ada isolasi mandiri.
Kepala desanya bisa menyelenggarakan itu meskipun hanya satu orang atau dua orang.
Tapi bisa menyelenggarakan itu.
Tetapi juga di desa.
Juga mampu menyiapkan jaring pengaman sosial.
Perlindungan sosial, bantuan sosial bagi mereka.
Sehingga ini memang bekerja dari pucuk paling atas sampai yang berada di paling bawah.
Pegangannya satu undang-undang.
Pak, kalau sudah terlanjur beberapa daerah.
Saya kira sampai saat ini belum ada yang berbeda.
Dan kita harapkan tidak ada yang berbeda.
Bahwa ada pembatasan sosial.
Ada pembatasan lalu lintas, saya kira itu pembatasan-pembatasan.
Yang wajar bahwa daerah juga ingin mengontrol daerahnya masing-masing.
Tetapi sekali lagi tidak dalam bentuk keputusan-keputusan besar.
Misalnya karantina wilayah dalam cakupan yang gede, atau yang sering dipakai lockdown.
Lockdown itu apa sih? Karena kita harus sama.
Lockdown itu orang nggak boleh keluar rumah. Transportasi semuanya berhenti.
Baik itu yang namanya bus, kendaraan pribadi, sepeda motor.
Api, pesawat semuanya berhenti semuanya.
Kegiatan-kegiatan kantor semuanya dihentikan semuanya.
Nah, ini yang kan kita tidak mengambil jalan yang itu.
Kita tetap aktivitas ekonomi ada, tetapi semua masyarakat harus menjaga jarak.
Jaga jarak aman.
Ini yang paling penting yang kita sampaikan sejak awal.
Jadi kalau kita semuanya disiplin melakukan itu.
Jaga jarak aman, cuci tangan setiap habis kegiatan.
Jangan pegang hidung, mulut, atau mata, kurangi itu, kunci tangan kita.
Sehingga penularannya akan betul-betul bisa dicegah.
Karena dari pengalaman-pengalaman 202 negara yang telah membuat policy, policy, policy.
Kita pelajari, semuanya ada plus dan minusnya.
Dan tentu saja kita sesuaikan dengan kondisi yang ada di negara kita.
Baik kondisi geografis, demografi, karakter budaya, kedisiplinan kita.
Dan juga kemampuan fiskal.
Swanto dari CNN Indonesia, Pak Presiden.
Mungkin kami dari daerah ingin kepastian terkait fasilitas operasional.
Observasi dan karantina ini kapan pastinya dioperasikan?
Terima kasih, Pak Presiden.
Ini.
Ini maksimal.

terima kasih pak presiden
ini maksimal senin sudah bisa dioperasikan
Memang ada keterlambatan kemarin, 3 hari, 4 hari.
Karena ada transportasi untuk bahan-bahan material yang terkendala karena cuaca.
Pak Andi, Pak, dari RRI, Bapak setelah melakukan peninjauan.
Kemudian melihat langsung kondisi di sini, bagaimana.
kemudian untuk pemanfaatan rumah sakit ini sendiri
Untuk pemanfaatan rumah sakit ini sendiri.
Nantinya apakah akan jadi alternatif jika ada.

Jadi pembeludakan begitu pasien di daerah ataupun di Jakarta.

Semuanya ini kan semuanya ini memang kita rencanakan dan kita siapkan.
Kita berharap tidak terjadi, tapi paling tidak kita siap.
Tetapi alhamdulillah sampai saat ini baru digunakan.
Di sini juga sama, 360 bed dan untuk isolasi 20 yang ICU, 30 yang non-ICU.
Kita harapkan ini enggak dipakai, tapi kita siapkan, kita siap.
Sejak awal.
sejak awal saya sampaikan ini dibangun memang untuk menjaga keamanan
Kita harapkan nggak dipakai.
Nah, nanti kalau sudah semuanya selesai, baru ini akan kita alihkan pada penggunaan yang lain.
Rencananya memang untuk rumah sakit penyakit-penyakit menular dan riset.
Riset Penyakit dan Rumah Sakit Penyakit Menular.
Kita harapkan ini nggak dipakai.
Kita berharap ini tidak dipakai.
Tapi kita juga harus tahu bahwa sekarang ini setiap hari ada mobilitas.
Tenaga kerja Indonesia yang dari Malaysia pulang mudik.
Ini harus dikontrol, harus diawasi, harus dicek, sehingga betul-betul semuanya pada keadaan bersih.
Dan tidak membawa corona masuk ke desa.